Oh iya, Angel, kamu gimana kabarnya? Kita udah jarang ketemu ya sekarang.
Iya ya, makanya kamu main-main dong lokasi syuting.
Ya ampun, kalau misalnya aku datang ke lokasi syuting, nanti aku cuma gangguin orang kerja doang lagi.
Oh iya, Ter. Nanti kalau misalnya kalian lagi break syuting, kapan-kapan ajak dong ke rumah, kenalin sama Mama.
Habis itu kita makan deh di warung Jepang kita.
Aku nggak selamanya bisa ceria. Nggak selamanya aku bisa tabah, Pan.
Kali ini aku tuh bener-bener sedih banget. Terry udah jahat banget Pan sama aku.
Dia tuh gak puas nyuekin aku doang.
Dia tuh sengaja buat aku cemburu.
Dengan mesra sama Angela di depan aku.
Eh, Pan, lu tuh kenapa sih, Pan? Hah? Perasaan gua gak punya salah.
Sama lo. Perasaan lu nggak usah ngomong.

Lu tuh nggak punya perasaan.
Mendingan sekarang lu jelasin ke gue kenapa semua jadi salah paham kayak gini, Pan.
Eh, gue jelasin apa lagi, Ter?
Kalau lo lihat air mata Candy kemarin, lu gak akan berani minta penjelasan sama gue.
Sekali lagi. Ton! Kenapa gua ngerasa lu masih hidup, Ton?
Nah, jadi deh rangkaian bunganya.
Tampan, aku harap kejadian kayak tadi nggak bakal keulang lagi ya.
Makanya kamu jangan nakut-nakutin aku dong.
Kamu kan tahu kalau kamu itu satu-satunya teman aku di rumah ini.
Soalnya Ipin sama Ipeh kan rada-rada blo'on.
Tampan. Semoga dalam tidur kamu, kamu bermimpi kenalan sama aku.
Jadi pas kamu sadar,
Kamu nggak bakal asing lagi ngeliat aku.
Ya dia tampan.
Kamu harus terus mimpiin aku supaya bisa berkenalan.
aku ada residents menyandar tak uwang aku saja dong
lakukan kekuatan yang indah

Belum sadar, Non. Kamu ngomong apaan sih, Peh? Kok aku nggak ngerti ya? Hah? Non nggak ngerti? Maksud Ipe.
Nih, Non, itu pasien jangan dikasih makanan dulu. Dia kan belum sadar, Non. Ntar kalau keselak gimana,
Non? Ayo. Ya iyalah, Pe. Yang dari mana-mana itu tuh kalau pasien koma tuh nggak boleh kasih makan.
Terus untuk makanannya buat siapa dong, Non? Ya buat aku makan lah. Kamu tuh bloon banget sih. Udah deh, sana deh. Wah, Non ah.
Makanan ini enak banget loh. Biasanya makanan si Ipe tuh nggak pernah enak loh. Ini mungkin gara-gara
Nemenin aku makan. Oh ya, Tampan, kamu cepet sadar dong. Nanti kalau kamu udah sadar, aku mau ajak kamu makan di bakso Pak Le. Di
Pojokan jalan situ. Baksonya tuh enak banget. Pokoknya aku bakal naktir kamu setiap hari deh.
Oh iya, aku kalau dapat uang jajan dari papa tuh lumayan banyak loh. Jadi aku bisa beli apa aja yang
Tapi kadang-kadang aku pengen nukar semua uang jajan aku dengan kehadiran Papa di rumah.
Aku rela gak dapet uang jajan.
Asalkan ada papa yang nemenin aku makan setiap malam.
Mungkin Papa lupa kalau Mama itu emang udah meninggal. Ya, aku
Terry, Terry, kamu ada di sini bersama Angela.
Eh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aku nggak cemburu lagi kok. Aku nggak patah hati lagi.
Lagi pula, Angela itu kan cewek kakakku sendiri.
Oh iya, Angel, kamu gimana kabarnya? Kita udah jarang ketemu ya sekarang.
Iya ya, makanya kamu main-main dong lokasi syuting.
Ya ampun, kalau misalnya aku datang ke lokasi syuting,
Nanti aku cuma gangguin orang kerja doang lagi.
Kapan-kapan ajak dong ke rumah, kenalin sama mama.
Habis itu kita makan deh di warung Jepang kita.
Jel, yuk kita cari makan.
Duluan ya kan? Dah.
Candy, Candy. Kamu tuh emang gadis paling tangguh yang pernah aku temuin ya, Ken?
Harusnya aku tuh bangga punya adik kayak kamu.
Harusnya aku juga bangga, Ken. Karena aku kakak kamu.
Ken, maafin kakak kamu yang kasar ini ya, Ken.
Terry, maaf ya ini Mama ya, udah ganggu kamu pagi-pagi.
Kamu kan tahu sendiri, kalau siang Mama harus jaga warung.
Tante.
Ter.
Beberapa hari yang lalu.
Mama melihat Candy begitu kacau dan sedih.
Semua terjadi setelah dia mengetahui kalau Candy adalah anak kandung Mama.
Dan setelah melihat kamu begitu marah sama dia.
Tapi sekarang Mama udah lega.
Karena Candy udah bisa menghadapi masalahnya sendiri.
Karena Mama, hubungan kalian jadi berantakan seperti ini.
Mama menikah dengan papa kamu.
Oleh karena itu, kamu adalah anak mama.
Dan Candy adalah anak kandung Mama.
Jadi kalian menjadi saudara.
Menjadi kakak adik.
Walaupun kamu adalah kakak tiri Candy.
Tapi karena persaudaraan itu yang menurut Mama.
Kalian gak bisa, Terry.
Makanya selama ini Mama selalu menghalang-halangi hubungan kalian.
Sebenarnya aku bisa nerima itu, Tan.
Tapi aku selalu berontak.
Tapi setelah ngeliat Candy selalu sabar ngadepin ini semua.
Aku juga harus sabar, Tan.
Ngadepin ini semua. Dan.
Aku harus belajar.

aku juga harus belajar